2 November 2022 menjadi batas waktu terakhir untuk migrasi siaran TV analog ke digital atau analog switch off.
2 minggu menuju ASO nasional, bagaimana kesiapannya dan apa saja keuntungan siaran TV digital?
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom, staf khusus Menteri Kominfo Rosarita Niken Widiastuti.
Selamat sore, Bu Niken.
Selamat sore, Mas Reza. Ya.
Lalu ada juga Direktur Operasional Transmedia Latif Harnoko. Pak Noko, selamat sore.
Selamat sore, Reza.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Noko, kalau kita bicara mengenai kesiapan begitu ya, bagaimana kesiapan dari Transmedia untuk menghadapi analog switch off yang waktunya kurang lebih 2 minggu lagi, Pak?
Oh, siap, Reza. Kalau ini saya rasa sebuah keniscayaan.
Kalau di Indonesia, kalau saya hitung itu dari tahun 2009, ada orang yang konsisten.
Adalah grup yang konsisten dengan beberapa grup lain, konsisten untuk kita merubah.
Ke arah digital gitu. Jadi ini perjalanan yang panjang.
Ya, ini bagi saya keniscayaan dan mau suatu kabar yang gembira.
Bahwa kita beralih kepada era baru digital yang mau tidak mau kita harus lakukan.
Intinya kami siap.
Kami pegang amanah dari pemerintah.
Sesuai dengan pemerintah jalan, go, go.
Saya harus jalankan. Intinya semuanya kami siap.
Baik, baik, sudah siap begitu ya Pak.
Tapi selama menuju analog switch off nanti, adakah hambatan dalam proses migrasi ini, Pak?
Kalau hambatan migrasi karena ini kan serentak, misalnya kita lakukan serentak kalau di seluruh Indonesia.
Pastikan tata letak geografis Indonesia kan nggak merata ya.
Masih jatuh kalau misalnya sinyal kena benturan gunung atau apa, bukit, itu kan menjadi beberapa kendala.
Tapi saya rasa setiap kendala ini kendala-kendala yang harus kita hadapi dan harus kita perbaiki.
Kalau kita tidak mencoba ya kita mau bagaimana gitu.
Tapi ini kendala pasti ada aja.
Ya, karena pemerataan distribusi set top box kan.
Belum merata juga.
Tapi saya rasa kalau wilayah ibu kota.
Anggap aja aset keseluruhan Jakarta, Bandung, Surabaya.
Makassar, terus ya Medan, Palembang, dan lain-lain di ibu kota besar, saya rasa.
Persiapannya karena beberapa pemakai TV-nya udah TV Smart TV, saya rasa.
Penerimaan digital TV sudah bisa diterima.
Hanya untuk beberapa yang kalangan tertentu.
Tapi ini kan akan menjadikan tanggung jawab bagi pemerintah dan juga.
Asosiasi atau industri yang akan membantu secara bersama sesuai dengan keputusan dan kesepakatan.
Yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Jadi kalau hambatan sih pasti ada aja.
Tapi bagaimana kita akan menghadapi hambatan untuk menjadi perbaikan.
Tapi kalau kita tidak coba nggak bisa juga, Mas Reza.
Sampai kapan kita mau jalan hal ini?
Sambil berjalan begitu ya, Pak?

Betul, betul. Untuk daerah terluar seperti apa kesiapannya di sana, Pak?
Kalau terluar kita kan sudah sampai NTT, Papua, semua juga.
Kita kan kalau secara teknis, kami secara teknis industri ya, kami sudah siap.
Kami punya layanan hampir 61 site di seluruh Indonesia.
Dan secara teknis, quote unquote, kami siap.
Gitu, kami siap. Jadi tidak ada kata yang tidak siap, kami siap.
Ketika pemerintah bilang dalam berjalannya waktu di switch off untuk kasus, ya kami siap. Gitu.
Kami semua sebenarnya sudah ready, Mas ini.
Hanya kalau yang kita kan posisinya bukan, ini kan dari internal ya, dari internal industri.
Saya rasa dari industri semua secara teknis harusnya lebih siap.
Karena ini kan sudah 2 tahun sudah disampaikan.
Kesiapannya harus dalam waktu 2 tahun kita ready untuk menyikapi ASO ini.
Sesuai Undang-Undang Cipta Kerja.
Baik, dari industri sudah siap, kita akan tanya ke Ibu Niken bagaimana dari Kominfo, Bu.
Apakah sudah siap menghadapi analog switch off yang waktunya kurang lebih 2 minggu lagi, Bu?
Iya, Kementerian Kominfo tentunya sudah sangat siap dalam rangka analog switch off.
Karena Kominfo tetap mengacu pada amanat Undang-Undang Cipta Kerja, Undang-Undang Nomor 11 Tahun
Bahwa ASO secara nasional itu harus dilaksanakan paling lambat tanggal 2 November 2020.
Dan tentunya bersama lembaga penyiaran, Kementerian Kominfo sudah menyiapkan infrastruktur.
Dan infrastruktur ini dari 112 wilayah layanan siaran sudah selesai di 95 wilayah layanan siaran.
Hanya tinggal 17 ini disiapkan oleh lembaga penyiaran publik.

Sedangkan untuk kesiapan program siaran TV analog beralih ke siaran TV digital.
Itu sudah bersiaran secara digital.
Dan sisanya ini on progress beralih ke digital.
Jadi baik itu secara infrastruktur, jangkauan siaran, televisi digital.
Kemudian juga sekarang ini untuk distribusi set top box.
Sedangkan untuk wilayah lainnya.
Ini semuanya on progress.
Jadi set top box diberikan bantuan kepada rumah tangga miskin ekstrim.
Ini berasal dari lembaga penyiaran penyelenggara MOOC maupun dari pemerintah, dari Kominfo.
Oke, Bu Niken, mungkin masyarakat juga bertanya-tanya.
Sebenarnya apa saja keuntungan yang didapatkan oleh masyarakat dalam proses migrasi?
Dari siaran televisi analog menuju digital.
Ya, yang pertama, masyarakat akan mendapatkan kualitas siaran yang sangat bagus ya.
Baik gambarnya itu lebih jernih, suaranya lebih bersih, dan juga lebih canggih.
Namun lebih dari itu, dengan adanya penghentian siaran TV analog,
Ini akan dilakukan penataan ulang frekuensi atau refarming.
Nah, dengan adanya refarming ini,
Yang selama ini satu lembaga penyiaran itu membutuhkan satu frekuensi.
Nantinya satu frekuensi bisa digunakan antara 6 sampai 12 televisi.
Sehingga frekuensi memang tidak kelihatan ya.
Tetapi frekuensi ini yang semula digunakan banyak sekali untuk broadcasting.
Setelah ditata ulang ke TV digital, ada sisa frekuensi.
Yang digunakan untuk perluasan akses internet.
Dan juga untuk meningkatkan internet kecepatan tinggi 5G.
Nah, tanpa adanya refarming atau penataan ulang frekuensi,
Dari siaran TV analog ke TV digital ini.
Maka akses internet tidak bisa merata di seluruh Indonesia.
Nah, dengan nantinya setelah ditata ulang frekuensi,
Kemudian infrastruktur juga sudah disiapkan.
Maka dengan adanya akses internet yang berkeadilan di seluruh Indonesia,
Memberikan peluang bagi masyarakat khususnya UMKM.
Untuk bisa mengembangkan ekonomi digital melalui berbagai platform.
Marketplace maupun media sosial yang lainnya.
Nah, di samping itu juga dengan beralih ke siaran TV analog ini.
Juga sangat penting untuk penataan frekuensi di wilayah perbatasan.
Karena selama ini wilayah perbatasan itu kan sering terjadi interferensi frekuensi.
Sehingga terjadi peluberan siaran.
Baik dari negara tetangga ke wilayah perbatasan kita.
Nah, dengan adanya TV digital ini.
Siaran-siaran tentunya bisa diatur.
Dan tidak terjadi lagi interferensi frekuensi.
Di samping itu juga informasi tentang kebencanaan.
Ya, kita tidak mengharapkan adanya bencana.
Tetapi dengan TV digital nantinya ada notifikasi secara otomatis.
Apabila kita tidak meminta.
Tetapi apabila terjadi misalnya bencana atau gempa,
Itu secara otomatis akan ada notifikasi.
Sehingga masyarakat bisa lebih waspada.
Baik, berarti banyak sekali yang bisa didapatkan oleh masyarakat.
Setelah nanti analog switch off begitu ya.
Tapi kalau dari kacamata industri sendiri.
Pak Noko, sebenarnya apa saja keuntungan yang didapatkan oleh industri?
Ya, saya agak putus-putus tadi.
Iya, tadi kalau dari segi masyarakat mendapatkan keuntungan banyak sekali.
Ketika analog switch off sudah dilakukan dan sudah migrasi ke televisi digital.
Tapi kalau dari kacamata industri nih.
Apa saja keuntungan yang didapatkan oleh industri setelah analog switch off nantinya, Pak?
Oke, kalau dari industri memang tidak jauh.
Kalau saya lihat di catatan saya itu pasti kualitas audio video beda ya kan.
Video lebih HDTV, terusnya ada audio Dolby.
Karena kebetulan kami tahun 2017 sudah pindah ke HD.
Dan audio Dolby-nya kita sudah mainkan.
Jadi kita sudah bermain ke sana sejak tahun 2000.
Jadi di 5 tahun sebelumnya untuk mensupport acara peralihan ke digital ini.
Di sisi yang lain memang fiturnya bagus sekali.
Karena pasti ada parental lock gitu loh dalam siar TV.
Kemungkinan orang tua untuk mengunci program-program dewasa.
Untuk tidak ditonton oleh anak-anak.
Terus yang lainnya tadi sama menurut Ibu adalah.
Lahirnya peluang TV-TV baru.
Mungkin kalau di negara lain itu peluang TV yang tadinya cuma ada 10-15 bisa terbuka makin lebar.
Karena satu MUX bisa ditempati oleh 12 gitu.
Terus yang lain electronic program guide itu sudah ada APG.
Sudah masuk dalam digital box kita.
Terusnya tadi Ibu nyampaikan early warning system untuk bencana itu akan ini.
Jadi mungkin ke depannya bisa internet TV.
Dan saya setuju dengan Ibu Niken bahwa dengan kelebihan frekuensi yang ada akan diberikan untuk perluasan area.
Khususnya untuk mensupport 5G.
Jadi ke depannya mungkin tidak menutup kemungkinan.
Dan sudah terjadi di negara-negara Eropa di mana proses nonton TV itu tidak perlu.
Melalui TV, tapi melalui sel handphone.
Tapi tidak menggunakan bandwidth.
Jadi diharapkan handphone kita ini jadi sebagai transmisi sendiri yang bisa menerima.
Menerima sinyal transmisi untuk Prima Digital ini.
Jadi saya rasa itu langkah-langkah yang luar biasa dengan peralihan digital ini.
Jadi kalau dari industri saya rasa kami mendukung.
Pasti semua stasiun TV sudah melakukan campaign Bu Niken, Reza.
Sudah aktif secara aktif memberikan campaign.

Itu diharapkan rekan-rekan yang lain yang saat ini masih analog bisa beralih ke digital.
Dan tapi jangan khawatir.
Steel bumpernya masih ada keterangan bahwa TV Anda harus migrasi ke digital, Reza.
Jadi itu ada.
Pas off juga harus ada keterangan di analognya.
Dia steel bumper mengakibatkan otomatis tidak ada acara apa pun.
Hanya sebuah apa sebuah.
Banner saja disampaikan bahwa.
TV ini sudah beralih.
Kreditan, maka disediakan sektor dan lain.
Jadi masyarakat juga akan diberikan.
Dalam hal ini. Jadi tidak serta-merta.
Blackout gitu. Pasti ada steel bumper dulu.
Jadi diberi waktu untuk kondisi ini.
Dalam proses itu berarti kita nanti.
Belajar setiap daerah pasti.
Coverage-nya kan pasti berbeda-beda.
Reza, pasti di situlah kita pembelajaran.
Dan Kominfo sudah menyediakan.
Kalau nggak salah direct call sendiri.
Mengetuai proses sampai.
Sejauh mana. Jadi masyarakat bisa tanya langsung.
Kominfo dengan nomor telepon yang sudah.
Baik, tadi dikatakan.
Bahwa memang sosialisasi terus.
Oleh penyelenggara maupun.
Dari pemerintah, tapi ada hasil riset.
Siap untuk analog switch off. Bagaimana
Komentarnya nanti kita akan lanjutkan.
Diskusi kita setelah jeda, tetap bersama.
Kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, kami akan melanjutkan dialog kami.
Saya ke Bu Niken terlebih dahulu.
Bu Niken, tadi Pak Noko sudah mengatakan.
Bahwa sosialisasi memang terus dilakukan.
Baik dari pemerintah maupun.
Industri begitu ya, mengenai.
Saya mengutip dari hasil survei AC Nielsen.
Hingga akhir September.
Warga di 11 kota yang siap dengan
Berdasarkan survei dari
Berpendapat positif tentang siaran.
TV digital dibandingkan TV.
Akan beralih ke siaran TV digital.
Dilaksanakan pada bulan.
Juli sudah cukup.
Masyarakat mengetahui akan beralih.
Ke siaran TV digital.
Memang setelah ditutupnya.
Siap beralih ke TV digital.
Di Jakarta ini.
Mereka TV-nya itu sudah digital.
Jadi dari beberapa survei.
Tidak hanya satu ya.
Sudah mengetahui akan adanya.
Penghentian siaran TV analog.
Walaupun ada sebagian.
Yang sudah membeli tetapi
Sebagian lagi akan.
Perangkat TV digital.
Itu sendiri ada 4.
Masyarakat silahkan membeli.
Set top box, namun yang bersertifikat.
Bukan TV internet. Jadi
Tidak menggunakan kuota data.
Bukan TV berbayar. Jadi
TV digital adalah TV.
Menggunakan antena UHF.
Menggunakan kuota data.
Menyinggung mengenai Nielsen.
Ini dan asosiasi.
Iklan P3I dan
Mendukung pelaksanaan migrasi.
Ke TV digital.
Sesuai dengan amanat undang-undang.
Cipta Kerja dan mendorong.
Semua TV melaksanakan.
Sosialisasi secara masif.
Kemudian juga sosialisasi.
Dialog-dialog interaktif seperti
Sekarang ini karena.
Lembaga penyiaran sendiri.
Masyarakat atau audiens.
TV tersebut.
Nonton TV walaupun beralih ke
TV digital. Kami tentu menyampaikan.
Apresiasi yang tinggi ya terhadap
Transmedia Pak Noko yang
Sangat proaktif di dalam sosialisasi.
Perlu seperti infrastruktur.
Dan lain sebagainya.
Kami tentu sangat optimis.
Siaran TV analog dan era.
Baru siaran digital.
Tanggal 2 November yang akan datang.
Mudah-mudahan berjalan dengan
Sesuai dengan statement dari Bu Niken.
Dari pemerintah sudah siap, dari asosiasi.
Sudah siap dari masyarakat?
Juga sudah siap begitu ya. Tapi saya ke
Pak Noko terlebih dahulu. Pak Noko,
Apa saja yang sudah dilakukan oleh
Transmedia untuk mendukung analog.
Switch off ini, Pak?
Bu Niken menyampaikan sudah siap tadi.
Tentang AC Nielsen dan lain-lain bahwa.

Yang lainnya siap bermigrasi.
Berarti hampir di atas.
Menyatakan bahwa mereka sudah siap. Ya, kalau kita
Bilangnya pakai itu. Kalau di kami tugasnya.
Adalah bagaimana kita selalu.
Agar akselerasi percepatan ini bisa berjalan dengan baik.
Semua seluruhnya industri.
TV yang ada itu.
Kalau saya lihat mereka sudah juga proaktif.
Karena saya yakin setiap.
Channel TV ini mempunyai.
Yang tadi Bu Niken bilang killer content.
Sendiri gitu kan, yang menjadi.
Masif yang menjadi tontonan masyarakat.
Di Transmedia kebetulan kami kan.
Ada empat ya Mas Reza, ada.
Trans TV, Trans 7 yang satu grup.
Alhamdulillah CNN sudah mendapat.
IPP tetap dari pemerintah dan.
CNBC juga mendapat IPP tetap.
Pemerintah itu menandakan bahwa.
Masyarakat sekarang bisa melihat.
Jadi ini kita udah berjalan udah lama.
Sebenarnya Pak Mas Reza kurang lebih.
Setahunan lebih kita ini CNN sudah.
Tidak perlu di pay TV sebenarnya.
Beragamnya masyarakat bisa melihat channel.
Yang begitu banyak dengan tontonan.
Gratis, tidak perlu berbayar.
Jadi kalau dari kami.
Tugasnya adalah memberikan.
Baik dalam bentuk program.
Baik talk show, artikel.
Gitu, dengan template.
Yang lainnya yang kita selalu di.
Dalam setiap hari dari semua kanal-kanal yang kami.
Miliki baik Trans TV, Trans 7.
CNN dan CNBC. Mudah-mudahan ini sebagai
Kontribusi bagi Transmedia kepada pemerintah.
Transmedia siap, yang lainnya pun siap.
Channel-channel yang siap sehingga.
Ini bisa berjalan lancar tanpa hambatan.
Walaupun ada hambatan, kita pelajari.
Yang kita selesaikan untuk sebaik-baiknya.
Oke, baik. Kalau seluruh pihak sudah siap.
Kita tinggal tunggu bagaimana nanti jalannya.
Tanggal 2 November 2020.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Staf khusus Menteri Kominfo Rosarita Niken.
Widya Stuti dan juga Direktur Operasional.
Terima kasih, selamat sore.